Presiden Joko Widodo pada Rabu pagi menjenguk mantan Ketua Umum PB Nahdlatul Ulama Hasyim Musadi di Malang, Jawa Timur.
Kiai Haji Hasyim Musadi baru saja pulih setelah dirawat intensif di rumah sakit pada pekan lalu.
Presiden Jokowi tiba di kediaman Hasyim Muzadi di Pesantren Al-Hikam, Kota Malang sekitar pukul 10.30.
Presiden menjenguk Kiai Haji Hasyim Muzadi didampingi oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Kiai Haji Hashim Muzadi baru saja pulih beberapa hari yang lalu setelah 3 hari dirawat intensif di rumah sakit.
Anggota Dewan Pertimbangan Presiden berusia 72 tahun ini pun harus beristirahat total untuk memulihkan kondisinya.
Sejak pagi penjagaan di pesantren yang menjadi salah satu ataupun menjadi satu dengan rumah Hasyim Muzadi diperketat.
Puluhan anggota TNI dan juga Polri bersenjata juga sudah berjaga-jaga di sekitar pesantren.
Selain itu, penjagaan dilakukan puluhan anggota Banser NU.
Kita menengok Pak Kiai Hasyim Muzadi, kita berdoa semuanya agar beliau cepat diberikan kesembuhan. Ya. Sendiri bagaimana, Pak? Ya, kita
Kita semuanya berdoa agar beliau Pak Kiai segera diberikan kesembuhan.